Sebuah kecelakaan yang melibatkan seorang pengendara sepeda motor terjadi di jalur
Pantura, Desa Kaler, Kecamatan Patokbeusi, Subang, Jawa Barat, Rabu malam. Seorang pengendara sepeda
Motor menabrak sebuah truk kontainer yang sedang tiban. Usai menabrak, tubuh pria yang
Belum diketahui identitasnya ini tersangkut di bagian belakang truk dan tewas di lokasi kejadian.
Di ibu kota, kecelakaan beruntun terjadi di turunan flyover Ancol, Pademangan, Jakarta Utara.
Rabu malam. Sebuah mobil pickup terguling setelah ditabrak satu unit minibus dari
Arah belakang. Sebelum terguling, mobil pickup sempat
pengendara sepeda motor terguling di antara sepeda motor dan sepeda motor terguling di antara sepeda motor
Luka-luka dan sudah dilarikan ke rumah sakit terdekat. Kecelakaan terjadi setelah pengemudi
Minibus diduga hilang kendali saat melaju kencang di turunan.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini, namun kejadian ini sempat membuat arus lalu lintas.
Menuju arah Kemayoran, Jakarta Pusat macet.
Tim Liputan CNN Indonesia.